Aktivitas memancing yang satu ini beda dengan memancing pada umumnya.
Ya, puluhan pemancing di Desa Kartoharjo, Ngawi, Jawa Timur.
Memancing ikan sambil berendam di dalam air atau ngobok di sebuah embung.
Uniknya, mancing dengan cara ngobok ini tak hanya dilakukan kaum pria saja.
Namun, ada juga ibu-ibu yang ikut merendamkan tubuhnya untuk bisa mancing ngobok di embung Kalimati tersebut.
Biasanya para pemancing mulai memancing sekitar pukul 1 siang hingga 5 sore.
Meski sinar matahari terasa menyengat, tetapi hembusan angin yang relatif kencang di embung membuat hawa tetap sejuk.
Biasanya sih dari pagi sampai sore kuat.
Ya dingin tapi biasa.
Lebih asik, pastinya lebih asik, lebih berpotensi dapat banyak daripada yang dari pinggiran.
Dapat sama sekali, aduh pusing.
Sudah berendam berapa lama tadi?
Tadi ya sekitar 1,5 jam lah.
Sekalian ngabuburit sore.
Hobi juga ya.
Hobi juga mancing.
Selain menjadi lokasi para pemancing, warga sekitar juga banyak yang datang ke lokasi untuk melihat para pemancing ini sambil ngabuburit.
Masih dari Ngawi, sekelompok anak warga Desa Tempuran, Kecamatan Paron, bermain gasing untuk menunggu waktu berbuka puasa.
Gasing sendiri merupakan permainan yang sangat populer dan merakyat bagi warga desa Tempuran sejak zaman dahulu.
Ada dua jenis permainan dalam adu gasing ini.
Pertama, gasing diadu secara bersamaan untuk mengetahui gasing paling lama berputar.
Kedua, adu gasing dengan cara dilempar hingga mengenai gasing milik lawan.
Sambil ngabuburit nungguin buka puasa.
Senangnya gimana, Dek?
Senangnya kalau bisa muter kencang.
Rindang kita bermain.
Gangsingan sama anak-anak agar refresh, bisa hilang hausnya sambil menunggu buka puasa, kita main sepuasnya.
Anak-anak warga desa Tempuran hampir semuanya mempunyai alat gasing.
Pasalnya, mereka rata-rata bisa membuat alat gasing dari bahan kayu seadanya.
Selain ngabuburit, mereka mengaku kegiatan ini lebih seru dibandingkan dengan bermain di handphone.
Inam Tohari, Ngawi, Jawa Timur.